Kalau misalnya gue gak tinggal di asrama ini.
Itu artinya gue mau dong tinggal sama istri muda bokap gue.
Dan gue tuh gak betah tinggal sama dia.
Dia tuh aturannya banyak banget, Boy.
Gue sih mintanya lu tuh berkorban aja.
Buat cinta lo ke gue.
gua mau ke sana
gua mau ke sana
gua mau ke sana
gua mau ke sana
gua mau ke sana
gua mau ke sana
Pak.
Pak, orang yang bawa
Putar balik.
Semarang, Semarang. Ya.
gua mau ke sana
gua mau ke sana
gua mau ke sana
gua mau ke sana
gua tau kalo gak amat

reva tunggu deh reva
Udah Boy, gue harus ngumpet di mana nih? Reva! Reva tunggu, Reva. Reva, gue yakin kalau lu denger suara gue, Reva. Reva, gue tunggu di sini ya.
Aduh, Boy ngapain sih di sini?
Bisa tahu dari mana kalau kita lagi ada di sekolahan ini?
Pi, bentar aja ya, bentar, Pi.
Nanti kalau Mas B ketemu sama Boy bisa ketahuan dong kalau Reva anak tiri gue.
Sampai kapan pun nanti Boy gak akan mau terima gue lagi.
Aku harus mencegah Mas B. Ya.
Gue harus mencegah Mas B.
Lo masih inget nggak ini motornya siapa?
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Mas mau hampiri dia.
Mas mau marahin dia.
Mas mau perlu usir dia.
Mas, tunggu dulu sebentar. Aku bilang, Mas jangan emosi kayak gitu, Mas.
Buat apa emosi yang ada nanti orang-orang itu mikir jelek tentang Mas.
Pantesan aja Reva Mas masukin ke asrama, ya kan?
Karena papanya Reva itu galak.
Mas mau dipikirin orang-orang kayak begitu?
Mas mau? Mas sendiri loh yang jelek, mau Mas?
Bukan begitu, tapi kalau dibiarin.
Dia makin kurang ajar.
Udah kamu tenang aja.
Mas marahnya nggak akan kenceng-kenceng dan nggak ada seorang pun yang tahu.
Dan dengar ya.
Mas, mas, mas, mas, gak usah emosi kayak gini. Itu gak baik buat Mas.
Mas, dengerin aku, Mas.
Kalau Mas marah-marah, Mas sendiri yang rugi.
Lagi pula coba deh Mas pikirin.
Nih, Reva itu kan bentar lagi masuk asrama.
Jadi untuk apa?
Dia kan akan pindah ke sini, gak akan ketemu juga sama tuh cowok, Mas.
Udah biarin aja.
Aduh, untung deh.
Saya mau lihat mereka dulu.
Apalagi sih, masa nggak boleh ngeliat mereka?
Boleh, boleh. Aku gak ngelarang Mas untuk ngeliatin mereka.
Pura-pura yang kayak wah.
Mas pengen tahu anak Mas kalau ketemu sama cowok tuh kayak gimana?
Mas di belakang aku.
Setengah badan menunduk.
Ya bisa lah, Reva.
Soalnya tadi gue ngajak anak Menteng buat balapan.
Dan kalau misalnya gue menang.
Oh iya, tadi sih gue sempet kalah sama si Tristan.
Cuman pas gue ingat senyuman lo yang manis itu.
Gue jadi semangat lagi.
Dan gue jadi pengen buktiin ke lo.
Dan untungnya sih tadi.
Gue diajarin sama Sabrina.
Dan kalau misalnya nggak ada dia, mungkin gue gak bakalan menang.
Jadi Sabrina yang ngajarin lo?
Berkat dia gue bisa dapetin motor ini.
Gue udah berprasangka buruk sama Boy.
Jelas-jelas Boy gak ada hubungan apa-apa sama
Sabrina.
dia udah mau ngapain
Udah ngelakuin semua ini buat lo.
Gue sih mintanya.
Lo gak usah pindah sekolah.
Nanti kita nggak bisa ketemu lagi.
Ya kan tadi gue udah bilang sama lo.
Kalau di sini tuh jauh.
Kita bakalan jarang ketemuan, gak bakalan ketemuan lagi.
Ya, sebenarnya sih, Boy.
Gue juga berat.
Buat ninggalin sekolah lama kita.
Gak ketemu sama orang nyebelin kayak lo.
Berpisah sama teman teman gue.
Tapi gue gak ada pilihan lain.
Kalau misalnya gue nggak tinggal di asrama ini.
Itu artinya gue mau dong tinggal sama istri muda bokap gue.
Dan gue tuh gak betah tinggal sama dia.
Dia tuh aturannya banyak banget, Boy.
Gue sih mintanya lu tuh berkorban aja.
Buat cinta lo ke gue.
Ngomong ke siapa? Bokap lu, mama tiri lu.
GR banget jadi orang.
Sok-sok lupa ya.
Dulu kan lu pernah bilang sama gue kalau lu sayang sama gue.
Waktu berantem sama sensei itu si Chandra.
Boy, ayo bangun, Boy.
Dengerin kata-kata gue.
Tolong jangan lanjutin ini, Boy.
Ini bahaya buat lo.
Dan gue ngerasa kalau omongan lo itu tuh tulus.